Toko swalayan milik Hero Supermarket Group Giant akan menutup 6 gerainya di Jakarta dan Bekasi pada akhir Juli 2019.
Gerai yang akan ditutup memberikan potongan harga pada semua barang untuk menghabiskan stok yang ada.
Enam gerai Giant yang akan ditutup adalah Giant Express Cinere Mall,
Kemudian Giant Mampang, Pondok Timur, Giant Extra Jatimakmur, Cibubur, dan Wisma Asri Bekasi.
Sementara itu, hingga saat ini pihak Hero Supermarket belum mau memberikan penjelasan lebih lanjut terkait rencana penutupan gerai mereka.
Pada 2018, manajemen menutup sebanyak 26 gerainya yang terdiri dari Giant dan Hero, serta memangkas 532 karyawannya.
tetapi selain geras democrats sekolah yang menetapkan r dua ke r satu jika mengelankan tempur red g visita tiap bulan campuses pagar bebas r satu r dua adalah memerlukanarsa hati ada mungkin yang memux off
Ya begitu dah. Biasanya kalau hari terakhir nanti murahnya. Oh gitu. Ya, kalau
Sekarang masih biasa. Masih biasa. Iya. Tapi tahunya hari terakhirnya kapan? Katanya tanggal 28. 28 apa? Ini, 28 ini, Juni. Oh.